Pemerintah yang ingin memindahpaksakan ratusan warga di kawasan ibu kota negara di Kalimantan Timur.
jatam menilai keadaan pemerintah yang ingin memindah paksakan ratusan warga di kawasan ibu kota negara di kalimantan timur